Jangan parkir di sini.
Saya ada tugas buat kamu ya.
Mengenai penangkapan si peneror itu bagaimana?
Udah sempat berhasil menjebak laki-laki yang bernama Iqbal itu nggak?
Lalu Anda boleh pergi.
Ini penerornya benar-benar mengerikan ya.
Mungkin aja dia bisa bantu kan.
Jujur gue sih setuju dengan Andin.
Musuh lo sekarang bukan orang sembarangan.
Dan posisi lo sekarang, lo bener-bener butuh orang-orang yang bisa ngebantu lo.
Dan mungkin bisa disebut sebagai sekutu.
Gue gak mau ngerepotin Om Irfan.
Apalagi gue baru kenal, ma.
Baru ketemu hari ini.
Masa Om Irfan udah dilibatkan untuk masalah keluarga?
Gak enak lah.
Gue akan terus berusaha untuk menyelesaikan masalah ini sendiri dulu.
Kalau emang itu keputusan lo, gue hargai.
Kalau lo perlu bantuan, lo kasih tau gue.
Insya Allah gue bisa bantu.
Ya udah kalau gitu.
Tante, terima kasih makan.
Semoga suka ya, enjoy.
Kok belum pulang-pulang ya?
Sedih banget makannya sendirian.
Mas Randy juga.
Dari tadi kenapa ya chat aku gak dibalas sama dia?
Apa telepon aja ya?
Aku aja sih sampai pulang.
Biar aku yang gantiin hordengnya.
Sini aku bantu ke atas ya.
Sakit, Ren. Sakit, Ma?
Aduh, ya Mama tahu kamu tuh lagi sibuk.

Mama mau benerin sendiri tuh.
Hordengnya mau ganti.
Lagian biasanya juga mama ganti hordeng gak apa-apa sendiri.

Sakit jadi terkilir.
sakit jadi terkilir kaki mama
Belum, Pak.
Sebelah sini ya.
Ma, masih sakit ya?
Kita ke dokter aja yuk.
Nanti juga sembuh mau dikasih salep.
Nanti sembuh, Ren. Udah.

Kamu kok pulang kerja berantakan gini sih?

Rambut kamu berantakan banget.
Aduh, ada apa sih?
Kamu habis berantem lagi?
Ya?
Iya, tadi ada masalah dikit, Ma.
Aduh Ren, kamu tuh gimana sih? Masa kerja sama Pak Aldebaran disuruhnya berantem-berantem terus?

Mama ya. Sopo, Ren? Pak Al lagi. Ah, Mbak Catherine, Ren. Ayo.
Ayo cepetan angkat buruan, jangan sampai lama.
Diangkat. Iya. Mbak.
Ngechat tapi gak dibales.
Oh iya, saya minta maaf.
Ya Catherine, tadi nggak saya balas karena.
Mas Randy kok diem ya? Kayaknya dia nggak mau deh.
Tapi kalau Mas Randy sibuk, ya nggak usah juga nggak apa-apa kok, Mas.
Mas Randy beneran kan? Nggak PHP kan?
Ya udah kalau gitu kita langsung ketemu di sana aja ya, Mas.
Yes, akhirnya Mas Randy mau.
Besok mau ke mana, Ren?
Yaudah, aku ganti baju dulu ya.
Alhamdulillah, anakku memang benar-benar sekarang ini lagi jatuh cinta.
Ya Allah, jaga dia. Jangan patahkan hatinya lagi ya Allah.

ya allah ya allah ya apakah mafie australia nullah
ya allah tidak akan mengafk shift

Kak, Kak Sofia. Kak. Kak.
Sejak ketemu Mas Surya dan Andin, ingatan soal kecelakaan itu terus saja datang.
Olahraga aja deh, biar seger.
Enggak, ntar aja deh, Kak. Mau jogging.
Ini mau jogging? Atau mau ke kondangan? Kok pakai lipstick?
Apa sih, Kak? Mulai deh.
Udah ya, aku pergi ya.
Ajak si Yudi ya, biar aman. Iya.
Ngomongnya mau jogging, tapi kayaknya mau ngedate ya.
Penampilan aja begitu tuh.
Ya udah biarin aja, kenapa sih enggak?
Kamu tuh kepo banget deh, heran aku.
Catherine belum kelihatan.
Yaudah deh, saya tunggu di sini aja.
Enggak ada apa-apa kok.
Yaudah kita pemanasan dulu kali ya.
Papa udah siap.
Kamu udah siap kan?
Oh ya Pak, sebelum kita jenguk Elsa, kita tolong mampir ke Parisian Cafe ya.
Oh, iya ya. Oke, oke. Ayo kita berangkat.
Lagi olahraga gini, Mas Randy gantengnya aur-auran.
Saya tanya nggak ya soal hubungan Catherine sama Panino? Mereka sedekat apa?
Ah, tanya aja deh, biar jelas.
Ada yang mau saya tanyakan ke kamu.
Mas Randy mau nembak aku jadi pacar dia.
Ya ampun, Mas.
Udah kayak ABG aja.
Nembak cewek di taman.
Saya mau tanya kalau.
Ada telepon, saya angkat dulu bentar.
Pak, ngebut ya, Pak.
Penerbangan jam berapa, Pak?
Mau liburan ya, Pak? Ke mana?
Din, mau ini?
Selamat pagi, Pak Al.
Kalau hari ini.
Kami mengadakan perayaan kecil-kecilan di sini.
Bilangin Rena datang dong.
Ini Pak Al.
Danu ada di samping saya.
Dan Danu pingin sekali Rena datang.
Apa Rena bisa datang, Pak?
Teman-temannya juga semua kangen sekali sama Rena.
Coba nanti saya bicarakan dulu, Bu, ya.
Baik, Pak Al.
Terima kasih banyak juga, Bu.
terima kasih banyak
Kenapa?
terima kasih banyak
Danu pingin Rena hadir di acara ulang tahunnya.
kak danu ulang tahun
aku mau dateng pak
Tahun. Aku.
Mau datang, Pak?

Kak Danu.
Teman baik aku.
Aku. Iya mas.
kau mau dateng pak

Dia kan selama ini kan juga di rumah mulu.
Nggak ke sekolah, nggak ketemu temen-temennya.
Setidaknya datang ke sana kan ketemu sama teman-teman dia yang lama.
Mama sih setuju ya mandi.
Kasian Rena ya.
Udah kangen.
kau mau dateng pak
kau mau dateng pak
You.
Ya.
Udah nanti datang ya.
Papa juga mau nganterin sumbangan rutin untuk panti.
Tapi nanti dikawal sama Jimmy sama Putra ya.
Riza lagi ada urusan mendadak, izin.
Rena, habisin sarapannya, habis langsung siap-siap ya.
Sebelum ke panti, kita mampir dulu ya buat beli kue, Pa.
Ya, nanti kita mampir dulu ya.
Sekarang dihabisin dulu makannya.
Habisin makanannya ya.
Mama di rumah aja.
Aku juga akan telepon Pak Sanusi.

Padahal Mas Randy kan tadi mau ngomong sesuatu sama aku.
Eh, malah buru-buru pergi karena ada tugas dari Kak Al.
Tunda sebentar kek sampai selesai ngomong.
Kan gue penasaran.
Kita ke Parisian Cafe.
Saya mau beli kue-kue kesukaan Jessica.
Dulu mah, waktu aku tinggal di panti, mereka semua baik dan sayang sama aku.
Sekarang gantian aku main baik sama mereka.
Anak mama pinter banget sih.
Harus ya sayang ya.
Kita harus berbuat baik sama semua orang.
Papa senang kalau Rena kayak begini.
Ih, kok di sini kamu, sayang?
Aku beli kue buat teman-teman aku di panti asuhan.
Aku dulu tinggal di sana.
Ceritanya panjang, Om.
Nanti aku ceritain ya.
Ya, kamu utang penjelasan sama Om berarti.
Eh, udah ya turun.
Kayak ketemu Om di sini mulu deh, di cafe ini mulu.
Waktu itu Om juga lagi beli kue kan?
Oh, buat anak, dia suka banget sama kue di sini, enak soalnya.
Om juga utang nih, utang cerita sama aku.
Dan kenalin juga ke anak om.
Ya, itu dia. Benar. Oke.
Nanti ya kita cari waktunya buat Om kenalin ke kamu.
Oh, ternyata Om Irfan udah punya anak.
Aku duluan ya, Om, ya.
Sampai ketemu lagi ya.
Aku belum bisa cerita banyak tentang Jessica.
Berdiri sendiri, Bang. Aku mau berdiri sendiri. Iya. Ini Om.
Baik kok, Om.
Udah ambilin tongkatnya om baik.
Pelukan Reina begitu hangat.
Papa sudah banyak salah sama kamu, Nak.
Padahal kamu anak yang begitu baik.
Papa benar-benar menyesal, sayang.
ya allah ya allah
Ya.
ya allah ya allah
Mari.
Iya.
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
Aku.
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
Aku
Aku.
ya allah ya allah
Aku.
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
Aku
ya allah ya allah
Eh.
ya allah ya allah
ya allah ya allah ya allah

ya allah ya allah
ya allah ya allah
Papa sama Nino duduk aja dulu.
Mama mau beli kue buat Elsa ya.
Tunggu sini ya, sayang. Ya, Ma.
Belanja kue juga di sini.
Kenalkan, ini papa saya, Pak Chandra.
Pak, kenalkan ini Irfan, klien di kantor.
Belanja kue juga di sini.
Kenalkan, ini papa saya, Pak Chandra.
Pak, kenalkan ini Irfan, klien di kantor.
Saya orang yang Bapak tolong dari kecelakaan 29 tahun yang lalu.
kami kecelakaan pak
Ayo, sini. Oh.
Bah. Ah. Ah. Ayo, Kak.
Makasih ya, Pak.
Sudah sangat lemah saat dibawa ke sini.
Bayinya berhasil kami keluarkan melalui tindakan operasi.
Tapi nyawa Bu Sofia tidak tertolong, Pak.
Aku gak punya siapa-siapa lagi, Kak.
Ya, terima kasih, Suster.
Aku gak punya apa-apa lagi, Kak.
Kenapa kakak tinggalin aku, Kak?
Aku gak punya siapa-siapa.
Aku harus gimana?
Yang sabar ya.
Emang sudah waktunya.
Kakak kamu meninggalkan kamu ya.
Itu sudah.

Saya mau bantu kamu, nak.
Saya baru aja merintis usaha kecil-kecilan.
Kalau kamu berminat.
Kamu bisa ikut saya sebagai tukang.
Ini serius, Pak.
Saya mau, Pak.
Sudah lama ya kita nggak ketemu.
Sekarang kamu makin sukses.
Ya, ini kan.
Kesempatan hidup kedua yang.
Papa berikan pada saya.
Saya sama sekali nggak nyangka kalau ternyata dunia begitu sempit.
Pak Irfan dengan papa saya saling kenal?
Pak Nino, ini bukan cuma kenal.
Nyelamatin saya dari kecelakaan 29 tahun yang lalu.
Ini kejadian yang sangat kebetulan.
Tapi kebetulan saya harus nganterin ini ke anak saya.
Ya, jadi saya sedang buru-buru.
Tapi nanti kalau saya ada kontak dengan Pak Chandra,
Ini saya udah urusan dengan anak Bapak.
Gitu ya, Pak Nino, Pak Chandra.
Om Irfan itu ternyata udah punya anak ya, Nin?
Kok kamu gak pernah cerita sama saya?
Anaknya Om Irfan laki-laki atau perempuan?
Kalau nggak salah namanya Jesse.
Sekarang tinggal di mana?
Lagi di luar kota.
Di luar kota.
Masih kecil atau umur berapa?
Om Irfan kan masih muda.
Udah besar juga.
Gak jauh lah umurnya dari aku.
Soalnya Om Irfan kan juga nikah muda.
Tapi pernah dilihatin fotonya sama Om Irfan?
Enggak, belum pernah.
Cuma nanti kalau ada waktu kosong.
Mungkin Om Irfan mau nemuin aku sama anaknya.
Ya udah, nanti kalau misalkan kamu ketemuan sama anaknya Om Irfan.
Supaya saya kenal sekalian.
Apa sih tumben banget, Mas?
Aku jadi penasaran.
Kamu nanya detail banget loh.
Kenapa emang kamu mau ketemu sama dia?
Ya pengen tahu aja.
Kan saudara kamu juga.
Oh, kamu mau banding bandingin aku sama anak kamu Irfan ya?
Andin, apaan sih kamu?
Bukan begitu maksud saya.
Pingin kenal karena dia juga saudara kamu.
Kenapa mikirnya kayak gitu sih?
Istri aku kan sekarang kan udah gendut, lagi hamil.
Terus anaknya Om Irfan pasti cantik.
Ma, Mama tenang aja.
Mama kamu itu perempuan yang paling cantik di dunia.
Asalkan gak marah marah.
Oh, jadi kalau aku lagi marah-marah aku nggak cantik gitu.
Bilang aja kalau aku nggak cantik.
Mama jangan marah-marah.
Tuh dengerin Rena tuh.
Ya saya mau gak marah-marah kok.
Nah, gitu dong.
Kita balik ke rumah dulu ya.
Ganti baju, habis itu baru deh Bandung.
Nanti mampir pom bensin dulu ya, Pak.
Ih, kok di sini kamu, sayang?
Aku beli kue buat teman-teman aku di panti asuhan.
Aku dulu tinggal di sana.
Kenapa Rena bisa ada di panti asuhan ya?
Bukannya dia anak Andin dan Aldebaran.
Aku bener-bener gak nyangka, Pa.
Kalau ternyata Pak Irfan itu selain klien di kantor aku.
Dia juga ternyata omnya Andin.
Dan sekarang aku baru tahu kalau papa kenal dengan dia.
Bahkan papa pernah bantu Pak Irfan dulunya.
Kalau dia itu omnya Andin.
Berarti yang meninggal pada saat kecelakaan itu mama kandungnya Andin.
Kasian sekali mereka.
Maksud kecelakaan apa, Pak?
Kecelakaannya gimana, Pak?
Ya, papa sih nggak ngeliat kejadiannya, no.
Jadi papa ketemu Tama itu, kenal Tama itu pada saat kecelakaan itu.
Jadi papa nolongin dia.
Nggak ada mobil lain selain mobil papa.
Pelakunya itu kabur.
Kasian sekali ya mamanya Andin.
Lo bilang sama supir.
Jangan parkir di sini. Nanti ketahuan semua orang.
Lo yakin di sini alamatnya?
Kalau bokapnya Boim lagi sakit.
Dia pasti ada di sana.
Kalau saya sandera bapaknya si Boim.
Boim pasti bakal nyerah.
Kita lewat pintu belakang aja.
Coba lo ketuk pintu.
Mungkin tidur, Bos.
Lo buka pintunya.
Berhasil, Bos. Oke, kita masuk. Kok sepi ya?
rencana lu udah kebaca sama kita semua